Serial bergenre horor mungkin sudah sering ditonton, namun apakah Anda berani menonton serial bertemakan alter ego?
Dengan mengangkat tema yang unik dan tak biasa, serial Tin Star Season 2 akan menyajikan perjalanan kehidupan seorang kepala kepolisian Inggris.
Yang memiliki alter ego di mana alter egonya sangat berbeda dari kepribadian dirinya.
Beberapa waktu lalu, Indonesia dikejutkan dengan berita mengenai seorang wanita yang bernama Anastasia Wella yang memiliki 9 alter ego yang berbeda.
Saat Anastasia menjadi satu karakter, ia tak ingat akan karakter lainnya.
Alter ego yang dimilikinya pun memiliki kepribadian dan nama yang berbeda-beda.
Beranjak lebih jauh, apa itu alter ego?
Alter ego atau dissociative identity disorder adalah kondisi di mana di dalam satu
Individu terdapat dua atau lebih kepribadian.
Ciri utama dari DID adalah ketika adanya rasa terlepas dari pikiran diri sendiri.
Itulah yang dialami oleh Jim Worth, seorang mantan detektif Inggris yang hidupnya hancur akan tragedi dari masa lalunya.
Akibat perbuatan alter egonya yang bernama Jack Devlin.
Jack sendiri akan melakukan apa pun demi melindungi keluarganya, meskipun ia harus membunuh.
dia akan membunuh
Ia mendambakan kehidupan yang bahagia, namun impian Jim akan kehidupan yang lebih baik harus tertunda karena adanya konflik yang terjadi dalam keluarganya.
Jack membunuh kekasih dari anaknya, Anna Worth, yang membuat diri Jack tertembak dan ditelantarkan oleh anak dan istrinya, Angela Worth.
Ana menyalahkan ayahnya atas kematian sang kekasih.
Lalu Anna pergi ke sebuah perkampungan.
Di perkampungan itulah Anna bertemu dengan Johan Nickel, seorang pastor yang dihormati di perkampungan tersebut.
Awalnya Pastor Johan dianggap orang baik oleh Anna dan berharap bahwa ia akan mengubah Anna menjadi lebih baik.
Namun Pastor Johan merupakan pengedar kokain.
Akibat perbuatannya itu, Pastor Johan mendapat ancaman pembunuhan dari seseorang yang tak dikenalnya.
Anna yang mengetahui hal itu meminta tolong kepada ayahnya untuk membantu sang pastor.
Jim melihat ada kesempatan dirinya untuk menebus rasa bersalah terhadap Anna.
Akhirnya Jim membangunkan alter egonya, Jack Devlin, untuk membantu sang pastor.
Seburuk apa pun perbuatan yang Jack lakukan, ia akan tetap berusaha untuk melakukan hal yang terbaik bagi keluarga dan orang sekitarnya.

Leg, you don't see me complaining. No, no, no. That is not your
Akankah Jack berhasil menyelamatkan sang pastor?
Dan apakah Jim akan bersatu dengan keluarganya?
Better off. Is he a very wicked man?
When he drinks.
Cerita mengenai alter ego dari Jim ini sangat menarik untuk disimak.
Lewat serial besutan sutradara Rowan Joffe.
Kita bisa mengetahui bahwa setiap manusia berpotensi untuk memiliki alter ego masing-masing.
Di mana alter ego bisa membuat diri kita menjadi dua orang yang berbeda.
Sosok Jack yang sangat berbeda dari sosok Jim akan terangkum dalam serial Teen Star Season 2.
Dan bisa Anda saksikan hanya di Mola.